Guna mengantisipasi kepadatan yang diprediksi akan terjadi di Jalan Tol Jakarta Cikampek selama periode arus mudik dan balik Lebaran 2020.
Badan Usaha Jalan Tol Jasa Marga melakukan penambahan lajur dari dan menuju Jakarta.
Penambahan masing-masing satu lajur ini membuat jalan tol Jakarta Cikampek dari kedua arah memiliki 4 lajur jalan yang bisa digunakan oleh pengendara.
Untuk ruas tol Jakarta Cikampek menuju arah tol Trans Jawa, penambahan satu lajur baru dilakukan mulai kilometer 50 hingga kilometer 60.
Sedangkan untuk ruas tol Jakarta Cikampek yang mengarah ke Jakarta dilakukan pelebaran dengan menambahkan satu lajur baru mulai kilometer 62 hingga kilometer 49.
Sehingga saat ini Jalan Tol Jakarta Cikampek telah memiliki 8 lajur dari semula 6 lajur yang bisa dimanfaatkan oleh kendaraan dari kedua arah.
Marga menjanjikan seluruh proyek pengerjaan optimalisasi jalan tol Jakarta Cikampek akan bisa diselesaikan sampai dengan 10 hari menjelang Lebaran.
Ini merupakan program Jasa Marga untuk bisa meningkatkan kapasitas lajur di Jakarta Cikampek.
Semula di masing-masing jalur A dan B itu 3 lajur, 3 lajur.
Saat ini sudah mulai bisa open traffic mulai Jumat kemarin, 4 lajur, 4 lajur yang memang disiapkan juga untuk menghadapi lonjakan angkutan Lebaran.
Pada saat arus mudik balik Lebaran ini, jadi kapasitasnya sudah meningkat mulai dari tadinya total 6 lajur menjadi 8 lajur.